Kita ke informasi selanjutnya.
Tanggal 23 September esok, peristiwa alam equinox.
Di mana posisi matahari berada tepat di atas khatulistiwa.
Akan terjadi di seluruh wilayah di Indonesia.
Peristiwa tersebut akan membuat suhu udara naik hingga 36 derajat Celcius.
Dan untuk itu, masyarakat diminta waspada dan menghindari cuaca panas.
Agar tidak berdampak buruk bagi kesehatan.
Equinox adalah peristiwa rutin yang terjadi dua kali dalam setahun.
Yaitu posisi matahari akan berada tepat di atas katulistiwa.
Tahun 2017 ini, fenomena equinox terjadi pada 21 Maret lalu dan 23 September esok.
Meskipun ini peristiwa tahunan.
Masyarakat Indonesia tetap harus mewaspadai dengan mengurangi aktivitas di luar ruangan.
Apabila tidak terlalu perlu.
Masyarakat dihimbau lebih bijak untuk berada di dalam ruangan.
Sebab rata-rata suhu udara di Indonesia akan meningkat hingga mencapai 36 derajat Celcius.
Sementara panas yang terik saat equinox biasanya berpengaruh pada kesehatan manusia.
Beberapa penyakit yang bisa diderita.
Di antaranya hipertemin, radang tenggorokan, asma,
Saluran pernafasan dan dehidrasi.
Bagi yang terpaksa beraktivitas di luar ruangan.
Saat ekuinok, mengkonsumsi air putih 8 gelas sehari.
Bisa menjadi salah satu alternatif untuk menjaga kondisi tubuh tetap fit.